Daripada bengong, mending minum es dawet aku, cuy.
Mas, dawetnya masih.
Oh, berapa bungkus?
Dia aja beli.
Kamu mau ke mana, Pur?
Emangnya mau ke Rawa Bebek berapa? Nah itu dia, Kang, masalahnya saya nggak tahu alamat lengkapnya. Tapi teh, saya mau ke rumah Ani, tahu?
Neng Ani kayaknya belum pulang.
Tapi ada temennya.
Oh gitu, yaudah gak apa-apa.
Makasih, Kang, ya.
Aku Asep, teman sekantornya Ani dari Bandung.
Oh, ini yang namanya Asep.
Kenalin, aku Cencen.
Aninya belum pulang.
Perlu akunya teleponin?
Eh, nggak usah, nggak usah. Asep tuh sengaja nggak ngasih tau Ani.
Mau ngasih kejutan.
Oh, ya udah tunggu di dalam aja yuk.
Telat kamu cuy.
gak jadi cuy
Jadi cuy.
Cepet pulangnya, Mak.
Tati duluan yang mau nanya.
Begitu aja pada ribut.
Tadi ustazahnya kagak dateng.
Jadi emak pulang cepet.
Mak, ini udah selesai semua.
Tinggal nunggu yang pesen dateng.
Ya, makasih ya.
Kenapa kan masih siang?
Masih ada yang harus saya kerjain di rumah, Mak.
Jadi istri kan harus pinter-pinter bagi waktu, Mak.
Iya betul sih.
Sebentar ya.
Ambil buat lu.
Kok banyak amat, Mak?
Gak apa-apa, udah ambil aja.
Pamit.
pamit dulu ya mak
Makasih ya, Mas Pur.
Ih, apaan sih?
Kok Kang Asep dateng gak bilang aku dulu?
Ya namanya juga kejutan atuh.
Kalau dikasih tahu mah kejutannya nggak asik dong.
Ih, Cen Cen apaan sih?
Pesanan hari ini udah aku kirim semua.
Iya, makasih ya, Centini.
Dah, Sep.

Jangan pegang-pegang ah. Lecet lagi ah.
Bocah siapa ya?
Lo kenapa sih, Tat?
Dari tadi cemberut aja.
Ngasih duitnya ke Mbak Yanti banyak banget.
Emak ngasih duit rada banyakan karena kesian sama dia.
Kan suaminya baru mulai kerja besok.
Gajiannya baru bulan depan.
Lu kebayang kagak dia mau makan apa sampai bulan depan?
Tati senang besok Mbak Yanti udah gak kerja lagi.
Bocah siapa ya tadi?
Mobil udah bersih bersih.
Bulan yang mana nggak mau.
Bos hendak ke mana?
Gua mau nenangin diri.
Waktu itu aku gak bisa ke sini.
Kamu kan sibuk.
Kamu marah ya?
Ya abisnya teh.
Aku SMS nggak dibales-bales terus.
Udah gitu aku lihat di sosmed.
Kesannya teh kamu kayak nyindir-nyindir aku gitu.
Sih. Ani.
Kamu udah makan siang belum?
Ya udah tuh.
Gimana kalau kita sekarang makan?
Bos, apakah bos sudah tenang?
Alhamdulillah, saya senang kalau bos sudah tenang.
Masya Allah, Pak. Gantinya jangan di sini atuh, Pak.
Entis. Ulu ulu, dikira bapak teh kamu tidur beneran atuh, Tis.
Abang mimpi apa sih liatin Tati kayak
Gitu. Yang hari ini hari ulang tahun pernikahan kita. Emang iya? Kok abang
Bilangin? Tadinya abang mau ngasih kejutan, ngasih lo kue.
Jadinya kesel, pakai jatuh, kuenya jadi rusak tuh.
Biarin, Bang, kuenya rusak. Yang penting.
Cinta abang ke Tati gak pernah rusak.